Keterbatasan lahan tak menyurutkan semangat pasangan suami istri Hilmi Hadinata dan Diah Afrilianti.
Warga Lamongan, Jawa Timur ini sukses mengembangkan kebun sayur hidroponik dari kolam bekas budidaya udang. Untuk proses karton.
Terletak di Kelurahan Sidoharjo, Kota Lamongan, usaha ini dirintis sejak 2017.
Dan mampu menyuplai ke supermarket serta sejumlah pasar di Jawa Timur.
Proses pembibitan hingga siap panen memerlukan waktu 6 minggu.
Sayur hidroponik mampu bertahan selama seminggu dan bebas pestisida sehingga laku di pasaran.
Yang ditanam 9 macam sayur, mulai selada, jenis sawi-sawian, mulai sawi caisim, pakcoy, sawi samhong, sawi Thailand, bayam, bayam hijau, bayam merah, kangkung.
Setiap bulannya pasangan ini mampu meraup omset hingga belasan juta rupiah.
Kisah sukses lainnya datang dari Banyumas, Jawa Tengah.
Falih Nur Muwafik, remaja asal Desa Cikidang, Kecamatan Cilongok, Banyumas, Jawa Tengah, sukses beternak bebek petelur.
Ia pun memanfaatkan kandang bekas baterai ayam petelur milik orang tuanya.
Saya menabung dan pertama membeli itu masih 200 ekor.
Kemudian 200 ekor itu tersebut bertelur dan mempunyai hasil, menghasilkan yang cukup lumayan untuk tabungan saya lagi.
Maka saya membeli 200 ekor lagi untuk
Usahanya ini ia tekuni sejak setahun lalu dan sudah menghasilkan cuan.
Setiap harinya bebek petelur milik Vali.
Menghasilkan 500 butir telur dan menghasilkan uang sekitar 1 juta rupiah perharinya.
Selain dijual ke warung, banyak para pedagang mengambil telur bebek langsung ke kandangnya.
Usahanya pun menginspirasi sejumlah warga untuk beternak bebek petelur.
Tim Liputan CNN Indonesia.